My Little Pony memikat banyak hati anak perempuan di dunia sejak tahun 80-an.
Hingga kini tak cuma anak-anak, penggemarnya merambah lintas generasi hingga kalangan dewasa.
Diadaptasi dari serial TV-nya, inilah aksi Twilight Sparkle, Rainbow Dash.
Dan kawanan kuda poni lainnya yang dikemas dalam My Little Pony Musical Rainbow Rocks.
Dalam pementasan berdurasi 90 menit, kuda-kuda ini bertransformasi secara ajaib, menjelma menjadi manusia.
pertunjukan ini melibatkan para pemain profesional dari panggung broadway west end london inggris
Pertunjukan ini melibatkan para pemain profesional dari panggung Broadway West End London, Inggris.
It's because it's a modernisation of My Little Pony. It's bringing the influences of Broadway and West End into the story that we all love of My Little Pony, but a rock anthem of the production of My Little Pony. And it's going to be an amazing production. You're going to see a lot of interesting designs. You're going to be seeing some interesting lighting. The cast are phenomenal. They're from homebred West End, so they're very, very high level, top of the range performers who are giving their dedication, their commitment and their time to produce this incredible
Tampil perdana di Indonesia, pertunjukan musikal ini akan berlanjut ke sejumlah negara di Asia dan Australia.
Gria Putri, Jakarta.